Makasih ya, Pak. Udah izinin Debbie nyumbang baju. Debbie, pulang ya. Pulang, Debbie. Iya, Pak.

Hebat. Iya, Om. Yeay.
Tuh kan, udah pasti menang.
Tapi Dadang kan akalnya banyak.
Kasih setengah aja ya.
Setengah deh, Bi ya.
Kan bajunya udah pada gak kepake.
Terus mau diapain? Disimpan?
Debbie juga kasihan.
Ngeliat papa sedih.
Tapi Debbie juga kasihan pas sama anak-anak yatim.
Kalau misalnya bajunya disumbangin.
Kan juga ada manfaatnya, Pak.
Debbie itu anak papa.
Debbie itu masih kecil.
Tidak boleh menasihati orang tuanya.
Papa mau nanya, itu dikasih tahu siapa?
Bu Yola pasti kan?
Bu Yola kan? Pokoknya dia mau kasih semuanya.
Setengahnya itu teh.
Sudah banyak ya, lebih dari 5 potong.
Kalau nyumbang itu harus hemat-hemat, Debbie.
Ya, setengahnya lagi nanti tahun depan.
Jadi jangan sekaligus.
Nanti kalau kita kasih semua.
Nanti mereka belaga sedih, belaga nangis.
Disuruh kita nyumbang terus.
Tapi memang Debbie yang sedih melihat mereka.
Debbie, enggak ya Debbie ya, enggak.
Itu tidak bagus.

Senang itu kalau kita yang bahagia, tahu nggak?
Justru kalau kita berbagi kita jadi bahagia.
Setengah tambah satu.
Ya udah setengah tambah dua.
Kan udah setengah tambah dua, Debbie.
Ya udah setengah tambah tiga.
Dibuang nih.
Jangan dibuang, jangan dibuang Debbie ya.
Tolong, tolong ya Debbie ya.
Papa teh motornya cuma satu.
Nggak ada lagi ya, Debbie.
Bapak kok kasar sih sama Debbie?
Ya udah kasih semua lah.
Itu ya baju yang baru, yang bagus.
Itu kalau dikasih orang banyak yang suka, Dep.
Jangan ikut-ikut ya.
Ini urusan keluarga.
Alhamdulillah, akhirnya kebaikan menang melawan kejahatan.
Ini, Pak, kunci motornya.
Makasih ya, Pa.
Nyumbang baju.
Papa nyesel ngasihnya.
Tadi ada di luar.
Ya daripada diambil orang nanti hilang, Kum.
Kamu ngapain sih, Ceng?
Kan mau berantem.
Sebentar berantemnya, Kum.
Kenapa sih orang tua kita mesti pisah?
Pokoknya nanti kalau aku udah nikah.
Aku gak mau pisah sama suaminya aku.
Gak ada orang yang mau menikah untuk berpisah.
Tapi kadang-kadang keputusan itu tadi diambil karena nggak ada jalan lain.
Tapi kalau kayak begini kita yang jadi korbannya, Encut.
Tadinya hari ini aku mau pergi ke Jakarta.
Aku mau pergi ke tempatnya Pops.
Mams ngizinin aku buat pergi ya, Cut.
Tapi aku tahu sebenarnya Mams gak ngasih izin.
Kelihatan dari mukanya Mams, Encut.
Kalau aku pergi ke tempatnya Paps, aku nyakitin hatinya Mams.
Terus kalau aku nggak pergi ke tempatnya Paps, aku juga nyakitin hatinya Paps.
Karena Paps juga pengen ketemu sama aku, Cut.
Aku gak mau nyakitin hatinya mereka, Encut.
Kalau kayak begini kan akunya jadi bingung.
Aku gak mau ikut-ikutan dalam masalahnya Mom sama Pops.
Itu kan masa lalunya mereka.
Aku kan gak tau apa-apa, Cut.

Untung si Dadang takut sama si Debbie.
Kasian Debbie nyental besar bagaimana.
Ya kalau Debbie nggak berani, nggak mungkin Debbie telak pinggang kayak gini nih, Kum.
Terus Debbie bilang.
Debbie buang nih kuncinya nih.
Dia lempar nih kuncinya nih.
Maksudnya akum teh bukan begitu, melehoy.
Debbie bisa jadi anak yang gak baik kayak Dadang.
Ya Kang Dadang kan bapak, bukan anak, Ceng, kayak Debbie.
Nih ya, daripada saya marah-marah terus batal puasa saya gara-gara kamu.
Ih, puasa marah-marah terus, batal Ceng minum.
Kamu ke rumah kamu, saya ke rumah saya.

Ayo.
Mereka teh nyuruh kita ini.
Mereka teh nyuruh kita itu.
Tapi mereka teh lupa.
Kalau yang satu teh mama kita.
Kalau yang satu lagi teh papanya kita.
Kayak cucu entut.
Cucu gak bisa benci begitu aja sama papanya cucu.
Buat orang lain.
Papanya cucu teh bukan siapa-siapa.
Tapi teh buat cucu.
Dia teh orang tuanya cucu.
Dia bisa aja jahat sama orang lain.
Tapi dia baik sama cucu.
Dia juga perhatian sama cucu.
Ngapain juga ya orang itu pada nikah?
Kenapa juga harus punya anak?
Kalau ujung-ujungnya nanti kayak begini.
Waduh, lama sekali.
Kamu jangan belaga bodoh.
Kamu tahu maksud saya.
Mulut kamu basah.
Kumur-kumur itu jangan terlalu lama.
Puasa kamu bisa makruh.
Atau kamu memang sengaja kumur-kumur lama?
Puasa kok kayak orang disiksa.
Puasa itu ibadah.
Iya, Pak Ustadz.